Apakah akan menjadi ketua koalisi besar?
Ataukah sebenarnya usulan ini hanya untuk
Untuk bisa mendulang elektoral.
Pada November 2024 kita akan bahas.
Halo, selamat sore Pak Cecep.
Anda melihat usulan Jokowi
Terwujud tidak nanti untuk ketua
Tentang ke mana Jokowi setelah menjadi presiden.
Nah, memang setelah dia berpaling.
Seperti halnya ketika Megawati telah selesai.
Itu mereka punya kendaraan politik.
Nah, ketika di masa-masa akhir.
Kekuasaan Jokowi justru berpaling dari PDIP.
Nah, kalau kita bicara partai.
Tentu nama Jokowi sendiri sudah beredar ya.
Bagaimana elit elit Golkar sendiri.
Meskipun nanti persyaratan sendiri bisa saja.
Berubah ya, amat dinamis misalnya.
Yaitu partai politik. Nah, persoalannya kan.
Memang tidak ada partai politik atau belum ada partai politik.
Ya, tentu saja ada pilihan.
Kalau memang tadi yang disampaikan oleh.
Disampaikan Ahmad Doli Kurnia tadi juga.
Ingin jadi pimpinan atau ketua.
Besar ya. Koalisi besar. Koalisi besar lah.
Nah, di sini tinggal pilih.
Anda membacanya bagaimana? Berarti kan harus jadi.
Bisa menjadi ketua dari atau
Pimpinan dari koalisi besar untuk pemerintahan.
Aliansi politik ya atau partai ini kan.
Kalau kita bicara koalisi nggak dikenal ya.
Kerjasama politik di antara partai-partai.
Membangun sistem pemilu ke depannya.
Bukan dalam rangka kepentingan pragmatis.
Elit elit politik kita ya. Baik, oke.
Kita membangun partai politik, kita membangun.
Sistem dalam rangka bagaimana kita.
Transisi demokrasi di Indonesia ke depannya gitu.
Jokowi ya. Sekarang ada pilihan.
Tapi PSI saya kira perlu kerja keras besar ya.
Ya, partai yang sebenarnya sekarang.
Pasti ya, apakah akan lolos parlemen atau enggak.
Tantangannya masih itu ya, ntar tanggal 20 baru.
Real count KPU. Nah, kemudian yang
Paling ini adalah Golkar.
Sebenarnya. Apalagi kemudian namanya.
Sudah mulai muncul, sudah mulai di.
Sebuah partai yang terbuka, saya kira Golkar.
Juga amat terbuka ya. Ya, ketika
Sebenarnya kan kita akan terima. Jadi kan.
Testing itu sebenarnya terbuka kemungkinan juga.
Dari PSI dan Golkar.
Yang lebih terbuka adalah Golkar ya kemungkinannya ya?
Lebih ini partai politiknya lebih.
Benar-benar terwujud, Pak Cecep.
Jadi kan gini perhitungannya sekarang.
Kemudian kita lihat kalau konteksnya.
November. Jadi 11 dikurang
Oke, Jokowi mungkin akan menjadi presiden.
Di masa masa senja kekuasaan ini.
Demikian kuat atau besar.
Pengaruhnya di hadapan para partai.
Ya, pendukung 02. Dan.
Di awal-awal dan ini juga.
Apa namanya, potensinya besar ya.
Gibran ya, dalam hal ini misalnya.
Ataupun Erina untuk maju, potensi.
Erina. Ya, dengan berbagai.
Maupun Jokowi efeknya dan kemudian.
Apa namanya, pelan sekarang masih berkuasa. Oke, oke. Jadi Anda
Melihat usulan-usulan ini adalah
Untuk bisa mendapatkan efek ekor.
Dari Jokowi untuk pilkada nanti begitu?
Ekor das dari Jokowi itu sendiri ini.
Jokowi sekarang masih menjadi bagian dari kekuasaan.
Harapannya ya praktik praktik.
Memenangkan kosong juga dua tuh. Juga.
Gitu ya, karena sebagai bagian dari.
Bisa memenangkan, apalagi untuk level.
Biayanya tidak terlalu besar. Itu lebih.
Singkat saja, satu lagi.
Juga untuk keluarga inti Jokowi.
Tadi jawaban Gibran atau itu kan.
Seperti jawaban Jokowi juga ya, seperti.
Muncul isu Gibran akan maju sebagai.
Sama gitu, singkat, singkat.
Dan amat multitafsir gitu. Dan.
Saya kira kan. Jadi potensinya.
Adalah ya setelah Gibran dan.
Bobi, kemudian Kaesang sudah juga.
Masuk ya, meskipun baru di ranah.
Partai politik. Bisa saja dia.
Termasuk juga istri dari Kaesang gitu.
Apalagi kemudian kalau isu Kaesang kan sudah dimunculkan juga ya oleh Waduh. Oke, baik. Kita tunggu nanti yang paling pertama adalah hasil rekapitulasi pemilu nanti tanggal 20 Maret 2024 dan nanti juga siapa presiden dan wakil presiden yang terpilih untuk pemerintahan selanjutnya. Terima kasih.
Analis politik dari Universitas Indonesia, Cecep Hidayat, sudah bergabung bersama kami. Sehat selalu, Pak Cecep. Dan usai jeda, saudara, kami akan kembali dengan Ya, selamat sore, Mbak.